Bayi raksasa kudanil yang diberi nama Boni ini lahir dari indukan yang bernama Jane.
Boni lahir Jumat pekan lalu di kebun binatang Maharani atau Maharani Zoo di Kecamatan Paciran, Lamongan.
Jane merupakan indukan kudanil yang dihadirkan pihak Maharani Zoo dari Singapura.
Sementara pejantannya berasal dari kebun binatang Surabaya.
Selama di Maharani Zoo, Jane telah melahirkan sebanyak 3 kali.
Sayangnya, anak pertama Jane mati.
Sementara anak kedua selamat hingga tumbuh besar dan yang ketiga Boni yang baru berusia 4 hari.
Sampai saat ini kondisinya sehat, induknya juga care sama anaknya, anaknya nyusunya juga kenceng.
Berat Boni saat ini mencapai 100 kg.
Untuk menjaga bayi kuda nil tumbuh sehat, petugas melakukan pengawasan intensif selama 24 jam.
Dengan kehadiran Boni ini menjadi bukti keberhasilan Maharani Zoo sebagai tempat konservasi yang mampu melestarikan dan mengembangbiakan satwa langka.
Karena mengembangbiakan satwa langka yang bukan berasal dari Indonesia tidaklah mudah.
Satwa harus menyesuaikan dengan suhu dan tanah.
Sebenarnya juga banyak satwa yang telah berhasil kita biakkan, termasuk yang endemik Indonesia, seperti jenis rusa sambar, kemudian rusa tutul, dan lainnya. Dan juga saat ini masih ada dua satwa yang sedang kita tunggu untuk kelahirannya.
Dalam waktu dekat, Maharani Zoo juga akan kedatangan bayi satwa Afrika lain.
Yakni jerapah dan gajah.
Saat ini, kedua satwa ini selalu dalam pengawasan petugas.
Agar kelahirannya nanti bisa lancar dan bayi kedua satwa ini bisa selamat.